Ya, hari ini kan memang Raja Salman dan juga rombongan diagendakan untuk mengunjungi Masjid Istiqlal.
Kita akan coba melihat ya seperti apa persiapan yang dilakukan di Masjid Istiqlal Jakarta.
Iya, ada Arman Helmi di sana. Silakan Arman, sejauh ini bagaimana suasana di sana?
Good morning Prabu dan Dhaniar.
Memang setelah usai melakukan pertemuan bilateral dengan pemerintah Republik Indonesia.
Raja Arab Saudi King Salman Abdul Aziz Al Saud hari ini diperkirakan akan berkunjung ke Masjid Istiqlal.
Usai menyampaikan pidato di Gedung Dewan Perwakilan Rakyat pada pukul 12.30 hingga pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan informasi yang kami peroleh bahwa Raja Salman nantinya akan melakukan sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat di Masjid Istiqlal.
Dan kemudian akan berdialog dengan Imam Masjid Istiqlal.
Dan sejumlah persiapan tentu saja sudah dilakukan oleh pihak Masjid Istiqlal sendiri.
Untuk menyambut Raja Salman bin Abdul Aziz ini.
Dan bersama saya saat ini sudah ada Kepala Bagian Protokol Humas dari Masjid Istiqlal, Pak Abu Hurairah.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Seperti apa yang sudah disiapkan oleh Masjid Istiqlal sendiri menyambut Raja Salman?
Baik, menyambut kunjungan Raja Salman di Masjid Istiqlal pada hari ini.
100%. Artinya tidak ada lagi hal.
Hal yang mengganggu, yang belum selesai untuk mempersiapkan kunjungan Raja Salman kali ini.
Lift yang akan digunakan untuk beliau dari ruang utama, dari ruang PPIP menuju ke lantai utama Masjid Istiqlal.
Sudah diuji coba, sudah layak dan sudah ada sertifikasinya.
Kemudian kamar mandi yang kami siapkan sebagai alternatif.
Jikalau Raja Salman ingin memperbaharui.
Wudhunya atau ingin ke kamar mandi juga sudah disiapkan sesuai dengan ketentuan.
Atau arahan-arahan dari pihak protokol Kerajaan Saudi Arabia.
Kemudian agenda Raja Salman di Masjid Istiqlal itu hanya melaksanakan sholat sunat.
Namanya salat sunat tahiyatul masjid sebanyak 2 rakaat.
Karena beliau datang ke sini kan setelah sholat zuhur jam 13.45 tiba di Masjid Istiqlal.
Artinya salat zuhur sudah usai dilaksanakan.
Kemudian setelah salat sunat 2 rakaat.
Beliau diminta untuk mengisi pesan dan kesan selama di Masjid Istiqlal.
Beliau tanda tangan di kertas atau belangko yang sudah kami siapkan terlebih dahulu.
Setelah itu melihat dari dekat bangunan, keindahan arsitektur Masjid Istiqlal.
Mungkin oleh imam besar akan dibisikkan, dijelaskan.
Bagaimana sejarah masjid ini, bagaimana hubungan masjid ini dengan masjid-masjid lain yang ada di dunia.
Kemudian jamaah, jumlah jamaah, kapasitas, dan lain-lain sebagainya.
Jadi sebenarnya tidak ada dialog khusus pejabat atau pengurus Masjid Istiqlal kepada Raja Salman.
Terima kasih Pak Abu, mudah-mudahan kunjungan Raja Salman berjalan dengan lancar di Masjid Istiqlal.
Baik, saya selalu mendoakan mari kita sama-sama masyarakat Indonesia ya.
Mendoakan mudah-mudahan kunjungan ini.
Sukses, barokah.
Artinya semakin meningkatkan hubungan antara kedua negara, baik Indonesia maupun Saudi Arabia.
Di mana sama-sama penganut muslim terbesar di dunia, persaudaraan sesama bangsa atau lebih-lebih persaudaraan sesama kaum muslimin.
Terima kasih, Pak Abu.
Ya, Prabu dan juga Dhaniar memang selain mengadakan kunjungan di Masjid Istiqlal dan juga melaksanakan sholat sunat tahiyatul masjid dua rakaat.
Nanti kunjungan dari Raja Salman juga sudah dipersiapkan sejumlah hal.
Termasuk di mana masyarakat masih bisa melaksanakan sholat ataupun juga ibadah lainnya di masjid.
Dan tidak ada pengamanan khusus yang disiapkan oleh Masjid Istiqlal sendiri.
Baik, Arman Helmi melaporkan dari Masjid Istiqlal Jakarta.
Di mana nanti semua rombongan akan menuju ke Masjid Istiqlal.
Lalu kemudian nanti akan beralih ke gedung DPR MPR ya.
Iya, agendanya memang padat nampaknya hari ini ya dibandingkan dengan hari sebelumnya pada saat tiba.